Sementara Presiden Joko Widodo menegaskan bahwa ia tidak terlibat dalam urusan penentuan calon presiden atau calon wakil presiden.
Pernyataan ini untuk merespons pertanyaan tentang wacana Gibran Rakabuming Raka menjadi cawapres pada pemilu 2024.
Hal itu disampaikan Jokowi di sela-sela kegiatan kunjungan kerjanya di China World Hotel, Beijing, Republik Rakyat Tiongkok pada Senin malam.
Jokowi menyatakan bahwa penentuan pasangan capres dan cawapres tersebut merupakan wewenang partai politik.
Adapun tentang keputusan Mahkamah Konstitusi, Jokowi menyampaikan bahwa keputusan tersebut merupakan kewenangan yudikatif.
Oleh karena itu, ia mempersilahkan masyarakat untuk menanyakan langsung kepada MK.
Putusan MK, silahkan ditanyakan ke Mahkamah Konstitusi.
Jangan saya yang berkomentar.
Silahkan juga pakar hukum yang menilainya.
Saya tidak ingin memberikan pendapat atas putusan MK.
Nanti bisa disalah mengerti seolah-olah saya mencampuri kewenangan yudikatif.
Pasangan capres dan cawapres itu ditentukan oleh partai politik atau gabungan partai politik.
Silahkan tanyakan saja ke partai politik.
Itu wilayah parpol.
Dan saya tegaskan, saya tidak mencampuri urusan penentuan capres atau cawapres.